Gelar di tunggal putra sukses disandingkan dengan gelar di sektor ganda putra.
Tapi di waktu itu, waktu aku lagi final, itu nggak ada Pak Novan yang wakil kepala sekolah itu. Dia lagi mendampingi tim DBL.
NHS-nya sendiri juga, karena mungkin tadi di sini sudah larut malam.
Sehingga kita bisa menjadi kebanggaan tersendiri bagi Indonesia.
Semuanya anggota-anggotanya adalah berasal dari masyarakat.
Harusnya ini menjadi momentum buat sepak bola kita.
Sehingga dalam sebulan bisa meraup sekitar 21 juta rupiah.
Ya sekolahnya harus di STM dulu, tapi saya nggak mau.
Platform screen door atau PSD di stasiun itu juga tingkat akurasinya masih perlu disempurnakan juga.
Selama latihan, Agus juga berlari dengan kecepatan 3 menit 15 detik per kilometer.
Pos di sini mencatat ada sekitar 6 kali letusan dan 18 kali hembusan.
Kemudian alih teknologi, alih fungsi lahan.
Untuk isolasi sampai tanggal 23 Maret.
Baik melalui ceramah-ceramah maupun melalui medsos sekarang ini gitu.
Ataupun mata uang konvensional.
Karena kalau kita mengadakan ketika dia tidak mau tanda tangan NKRI.